Dan bersama mineral yang lainnya, cairan menyokong tubuh kita supaya tetap fit dan prima.
Namun sayangnya cairan gampang sekali hilang, terutama saat Anda berolahraga ataupun bahkan saat tidur.
Nah, bagaimana cara menggantinya?
Dengan air ataupun banyak kita bisa menggunakan alternatif lain seperti isotonik ataupun hipertonik.
Seberapa efektif minuman isotonik dan hipertonik menghidrasi tubuh Anda?
Tren berolahraga terus meningkat seiring kesadaran masyarakat untuk hidup sehat.
Minuman sport pun ikut terdongkrak seiring kebutuhan pasar.
Kenyang lah ya, karena ada Bagaimana sebenarnya klasifikasi cairan untuk tubuh?
Jadi klasifikasi minuman tuh sebenarnya ada cukup banyak.
Yang pertama ada air biasa atau mineral water.
Terus kemudian ada isotonik, terus kemudian ada hipertonik.
Nah, hipertonik ini bisa
Sering disebut dengan namanya energy drink ya, atau minuman berenergi gitu.
Berdasarkan komposisinya sebenarnya.
Kalau isotonik adalah air yang mirip dengan komposisi cairan tubuh kita.
Di sini ada kandungan apa namanya natrium atau garamnya, elektrolitnya yang mirip dengan cairan tubuh kita.
Terus kemudian yang hypertonic tuh biasanya dia mengandung karbohidrat yang cukup tinggi.
Dari situs resmi Kementerian Perindustrian RI tahun 2012.
Kontradiktif dengan minuman berenergi atau hipertonik yang nampak lesu di pasaran.
Mengintip survei tahunan milik Mars Indonesia tahun 2016,
Sebenarnya seperti apa komposisi minuman isotonik dan hipertonik?
Kami pilih secara acak untuk melihat apa saja yang ada dalam kemasannya.
Ya, dengan beragam komposisi dan zat kompleks yang terkandung dalam minuman isotonik dan juga hipertonik,
Yang diklaim mampu menyuplai energi secara cepat dan memberi efek kesegaran, tentu itu baik.
Namun jika dikonsumsi secara berlebihan, terutama bagi Anda yang tengah hamil.
Ataupun tengah.

Wajib waspada dan cermat terhadap kandungan zat yang begitu kompleks.
Tentu saja sesuatu yang berlebihan tidak baik, bukan?
Cairan isotonik dan hipertonik memiliki peran penting untuk mengembalikan kesegaran tubuh.
Namun yang wajib dicermati adalah efek glukosa dan garam di dalamnya.
Jika berlebih, akan memantik beragam penyakit seperti diabetes, hipertensi, dan rawan obesitas.
Efek kafein tinggi akan membuat penikmatnya
Ketergantungan, insomnia, dan kerja jantung.

Kami pun melakukan tes untuk melihat mana yang paling favorit dari segi rasa dan yang memiliki efek menyegarkan.
Merah sih, karena.
Ada manisnya, terus ada kayaknya ada kayak cekit-cekit gitu.
Jadi lebih enak sih kalau yang ini biasa aja.
Saya sih lebih.
Segar yang putih ya kalau bisa berolahraga.
Kalau mungkin sebelum berolahraga, energy drink itu lebih rasanya lebih kena.
Saya sih lebih suka yang putih.
Menjaga keseimbangan cairan penting bagi tubuh.
Idealnya menjaga cairan tubuh dilakukan sebelum, saat, dan sesudah beraktivitas.
Lalu seperti apa aturan minumnya agar tubuh tetap terhidrasi dengan baik?
Sebaiknya kita minum minuman yang sesuai dengan kebutuhan kita.
Ketika kita melakukan aktivitas sehari-hari, tentu saja minum air putih saja atau air mineral sudah sangat cukup.
Tetapi ketika kita melakukan aktivitas yang berat, durasinya cukup panjang.
Tentu saja kita membutuhkan minuman isotonik.
Karena akan mengganti cairan yang tubuh dalam tubuh kita pada saat kita melakukan olahraga.
Isotonik dan hipertonik menjadi alternatif cairan yang baik jika dikonsumsi sesuai kebutuhan. Makan dulu.
Namun tidak untuk diminum setiap hari.
Air murni adalah pilihan terbaik untuk menghidrasi tubuh.
Jadi bijaklah memilih demi kesehatan Anda. Yesi Pasha, Jakarta.